Teknologi dalam dunia otomotif kini merambah ke dalam artificial intelligence atau yang biasa disebut dengan AI atau kecerdasan buatan.
Teknologi ini memungkinkan adanya interaksi antara pengemudi dengan kendaraan yang dimiliki.
Kalau Anda pernah menonton film superhero Iron Man, tentu Anda sudah tahu yang namanya Jarvis atau Just Rider Very Intelligent System.
Di mana itu merupakan kostum dari Iron Man yang bisa melakukan interaksi dengan Tony Stark.
Kurang lebih seperti itu teknologi artificial intelligence ataupun AI.
Nah, sebentar lagi teknologi itu akan bisa kita rasakan. Bukan di kostum superhero, bukan juga di robot.
Tetapi di kendaraan-kendaraan masa depan seperti yang ada di belakang saya ini.
Artificial Intelligence atau AI adalah teknologi yang semula diterapkan pada robot.
Tetapi kini juga mulai disematkan pada kendaraan.

Hal ini diproyeksikan untuk membuat kendaraan tidak hanya menjadi alat transportasi,
Namun juga mampu menunjang hidup manusia di masa mendatang.
Dalam gelaran GIIAS 2018 salah satunya, ada total 4 kendaraan dari dua pabrikan asal Jepang.
Yang memamerkan bentuk perwarupa kendaraan tersebut.
Adalah Toyota dan Honda yang seakan beradu kecanggihan produk kendaraan masa depannya.
toyota membawa tiga tipe kendaraan dengan teknologi yang sama
Dengan teknologi AI sekaligus. Dengan nama kode I-Series, ketiga kendaraan ini sama-sama berbasis energi listrik.
Masing-masing kendaraan tentunya memiliki bentuk dan fungsi yang berbeda.
Adalah iConcept, kendaraan dengan kategori mobil 4 penumpang ini.
Akan menjadi basis sejumlah mobil pribadi di masa mendatang yang akan bisa diajak untuk berbicara.
Menuruti perintah suara, atau memberi pilihan dari keputusan sikap pengendaranya.
Kemudian ada iWalk.
Sekilas kendaraan ini mirip dengan otopet atau Segway di masa kini.
Yang hanya bisa digunakan perseorangan.
Namun, dengan adanya teknologi AI,
Kendaraan ini bisa digunakan untuk teman berjalan-jalan sambil berbincang, khususnya di jalur pedestrian.
I-Series terakhir adalah iRide, memiliki basis kendaraan seperti iConcept.
Namun, memiliki ukuran lebih kecil dengan dua tempat duduk dan dikendalikan dengan menggunakan joystick.
Tanpa adanya setir kemudi, mobil ini bukan berarti tidak bisa dikendalikan.
Hanya saja, dari teknologi yang sudah disematkan, mobil ini bisa berjalan secara otonom dengan perintah suara.
Memiliki pintu masuk yang luas serta rendahnya pijakan membuat iRide akan sangat ramah untuk ditumpangi.
Bahkan pengendara yang menyandang disabilitas akan mudah mengoperasikannya.
Itu menjadi kata kunci juga dari ketiga mobil ini, bahwa tiga mobil ini mempunyai kata kuncinya adalah mereka dilengkapi dengan artificial intelligence.
Yang artinya si kendaraan bisa.
Mempunyai interaksi dengan si pengendara.
Dia bisa belajar pengendara ini maunya apa, kebiasaannya apa, suasana hatinya seperti apa gitu ya.
Karena dia mempunyai sensor yang bisa membaca misalnya raut muka.
Lain Toyota, lain juga Honda.
Meski sama-sama produsen otomotif asal negeri Sakura, Honda memiliki konsep sendiri bagi kendaraan dengan teknologi kecerdasan buatannya.
Adalah Honda New V yang merupakan mobil yang berbentuk mirip dengan mobil penjelajah.
Sama-sama, tersematkan teknologi AI, Nuvi juga mampu mengenali perilaku berkendara sang pengemudi.
Tak hanya itu, mobil ini juga mampu membaca tingkat stres dari penumpangnya.
Sehingga bisa langsung memberikan peringatan kepada pengemudi untuk beristirahat atau sekedar memutarkan musik pereda stres.
Meski semua kendaraan tadi masih dalam bentuk purwarupa, tapi teknologi yang disematkannya adalah hal nyata.
Bukan tidak mungkin, jika terus dikembangkan, beberapa kendaraan tersebut bisa dilihat.
Ataupun kita kendarai di jalanan umum dalam waktu beberapa tahun yang akan datang.
Tentu dengan sejumlah faktor penunjang, mulai dari kematangan teknologi, regulasi pemerintah,
Serta kesiapan infrastruktur dan pola berkendara di jalan.